Pegolf Thailand menguasai podium teratas kategori boys and girl overall.
Dalam kejuaraan Golf Junior World Championship 2023 di Damai Indah Golf Pantai Indah Kapuk.
Perlawanan sempat diberikan oleh dua pegolf junior.
Andalan tuan rumah Elaine Wijaya dan Tengku Hussein.
Pegolf-pegolf muda Thailand menunjukkan penampilan konsisten selama 3 hari pertandingan.
Di Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Hasilnya, pegolf Thailand Parin Sarasmut.
Menjadi yang terbaik di kategori boys overall dengan total 204 pukulan under 12.
Sementara di kategori Girls Overall,
Menjadi milik Suvichaya Vinichaitam yang mencatatkan total 209 pukulan under 7.
Perlawanan sempat diberikan oleh pegolf junior.
Tuan rumah Ilen Wijaya dan Teguh Hussein.
Namun Elaine harus puas duduk di peringkat 2 girls overall.
Sementara Hussein ada di posisi tie 4 atau posisi 4 boys overall.
Bersama pegolf Filipina Miko Granada.
Seru sih bisa di Champion Flight di hari terakhir.
Aku bisa lihat gimana caranya orang lain kayak yang Thailand yang menang overall.
Mainnya kayak gimana, bisa lebih belajar.
Dan tentu juga main di flight seperti ini sangat memotivasi.
So you can be comfort children. Saya belajar dari mereka gimana cara mereka nge-manage lapangan gitu.
Banyak sih, banyak belajar dari mereka, dari mental tangguh.
Dari spirit of the game-nya semuanya belajar banyak dari mereka.
Meski harus mengakui keunggulan pegolf Thailand di kategori boys dan girls overall.
Elaine sukses menjadi yang terbaik di divisi A kelompok usia 15 hingga 18 tahun putri.
Sementara Teguh Hussein menduduki peringkat teratas divisi B kelompok usia 12 hingga 14 tahun putra.
Di divisi C kelompok usia di bawah 11 tahun putri,
Indonesia juga berjaya lewat penampilan pegolf Anabel Leimena.
Kejuaraan Golf Junior World Championship 2023 kali ini diikuti oleh lebih dari 100 pegolf junior dari 12 negara. Erlangga Wisnuaji.